Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terbalik. Oh iya. Metik kelapa di Cikini. Cakep.
Si Yahya makan tahu. Cakep. Ya Allah. Jalan-jalan.
Ayam. Cakep. Pak Ustadz, kita kehilangan ayam. Ulala.
Saya mau nyiapin ini nih perabotan buat makan siang santri.
Iya, tenang aja, Ti, beres.
Goreng jangan sampai angus.
Itu di piring, Pak De.
Ah, Pakde nih yang makan nih.
Ngomong aja, Pak De.
Saya ikhlas kalau pada yang makan mah.
Lagi juga ayam itu kan akan santri.
Siapa yang makan ya?
Orang ketahuan nggak mungkin kalau saya makan nggak kenyang.
Gue yakin nih yang perutnya melembung ini.
Tuh yang sering makan.
Ade nuduhnya yang enggak-enggak aja.
Nggak.
ada yang belah di kucing masuk sini
apa pak dek
ada apa sih
Kayak aku nggak?
Kakek kamu yang mana sih?
Tadi ada orang ngomong katanya kakeknya Lukman ke warung Lilis.
Tadi emang ada.
Tapi udah dianterin sama si Obet Bang Ojek tuh ke pesantren.
Lukman, kamu dipanggil sama Ustadz Ridwan. Iya, soalnya kaki kamu itu udah datang, Lukman, ke.
Pesantren Kunanta sampai bilang kayak gini, oh ini cucu kakek, kakek, Percaya. Ini cucu kakek, sampai gak percaya.
Aku. Yeay! Alhamdulillah kakek aku udah datang. Kakek aku datang. Kalau gitu, assalamualaikum.
Kenapa? Eh, itu kan kotak makanan aku. Ini. Iya. Yaudah nih. Nih. Kok bisa ada di
Kalian sih tadi itu ada di kamar santriwati. Ya udah kita bawa ke ruang makan. Afwan, sebelumnya.
Itu berantakan, terus kita rapiin deh. Kok kosong? Ya nggak tahu.
Dimakan sama kalian ya. Stop, stop, stop, stop, stop. Ya Allah, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ini ngapa sih pada ribut semua begini? Suara
Kalian nih tektok ke tembok nyampur nih kedengeran di kuping. Emang suara kita kedengeran lu? Astagfirullahaladzim. Siti ngapain dia tolongin?
Ayo Pakde. Aduh, gara-gara ayam Pakde ini jatuh.
Ini bahaya, ini darurat, ini penting.
nanya kalau saya tahu siapa siapa siapa siapa siapa siapa yang ngundur ngapain
Ini pasti perbuatan kucing pala hitam. Pala hitam yang sering ngayap di dapur. Ya.
Hitam. Kepala hitam ya. Kepala hitam. Ih, Pok Nunung kebiasaan deh. Sakit, Pak De. Bukan kepala hitam. Posisi Pok
Terbalik. Oh iya. Metik kelapa di Cikini. Cakep. Ada apa ini? Ah, si Yahya makan tahu.
Saya harus secepatnya menyekili di masalah ini.
Mendapatkan Rp500.000. Udah, kalau begitu sekarang Amalia, Butet, Ayu, dan juga Lilis, kalian berempat pergi ke dapur.

Kandang monyet. Ya, yang pergi ke
Soalnya.
Lah saya makan tahu dua biji sama cabai dua, tahunya hilang, cabainya saya makan.
Kok bisa gitu ya?
Sobri, Indra, eh kalian dari mana?
Kita dari tadi habis nyusulin si Haikal sama Dodot sama Lukman.
Iya, Pak Ustadz.
Bentar lagi Haikal sama Dodot bakal ke sini kok, Pak Ustadz.
Soalnya Haikal sama Dodot itu nyamperin kakeknya Lukman yang salah arah pengen ke Kunanta.
Ustazah pengen ke Kunanta gitu.

Nah, pas ada kalian semua nih, lengkap semuanya ya.
Ikan pari ketiban duren.
Ada pencuri masuk ke dalam pesantren.
Jadi Ustadz Musa yang mulia dasantun ini menugaskan kalian.
Ya, sekarang kalian semua siap-siap untuk makan dulu.
Setelah itu jalankan tugas yang diberikan oleh Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Makanya naruh GPS ya di baju.
Jangan di sini.
Iya, maaf Pak Srikiti.
Jadi apakah Pak Srikiti melihat ada orang lain yang masuk ke pondok pesantren Kunanta ini selain para santriwan dan santriwati?
Setahu saya cuma kakeknya si Lukman sama Bapak Juki yang terhormat, Ustadz.
Berarti Pak Juki masih berkeliaran di pondok pesantren Kunanta ini ya?
Ya udah kalau begitu main yoyo di rumah si Ari.
Yuk kita cari.
Mendingan lu masih sinyo beli sajadah.
eh pak pak
pak pak srikiti pak pak
Silakan Pak De.
Terima kasih, Kang.
Kakek!
terima kasih pak
Eh.
terima kasih pak
Ini.
eh siapa ini
Ini Lukman, cucunya kakek.
Nggak kayak tadi.
Yang tadi bukan Lukman.
Nah, ini sekarang Lukman.
Cucu kakek yang tadi kakek cariin.
Masa cupcake?
Sama cucu sendiri lupa sih.
Kalau memang kamu cucu kakek, siapa nama kakek?
Aku lupa.
Aku kan lupa sama kayak kakek.
Itu mah namanya terlalu.
Ini memang bener-bener cucu kakek.
Sama kamu.
Ini pecinya doang kayak peci. Kepalanya.
pakai pakai pakai
Ini gimana sih?
Pak.
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
Kangen sama kamu.
Kamu.
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan